Kang, Ucuy boleh ambil handphone gak sama Akang?
Handphonenya teh jangan yang mahal-mahal, yang murah aja. Bayarnya nyicil tiap bulan sama Akang.
Punya karyawan bukannya ngurangin masalah, malah nambah masalah.
Saya bantuin, Kum.
Tidak usah, Doi. Ini sebentar lagi juga selesai.
Ini hari tumben kamu udah nyuci, Kum.
Kalau tidak dicuci sekarang.
Takutnya dicuci sama Pebri.
Febrinya mana? Masih tidur.
Dari mana kamu tahu kalau Pebri mau bantuin nyuci?
Kan Febrinya masih tidur.
Tapi tidak masuk ke mulut kamu, kan?
Enggak atuh kum, tapi lumayan kan kum?
Jangan digituin, malah batal nanti kamu.
Kan tapi nggak ditelen, Kum.
Lapar.
Orang itu kalau lagi puasa.
Udah pasti lapar, udah pasti aus.
Cuman gak usah diomongin.
Nanti jadinya makruh.
Tapi kan kata Mams kalau lagi puasa itu nggak boleh bohong.
Nah, sekarang itu aku gak bohong, Mams.
Beneran aku itu lapar sama aus.
Ya udah dalam hati aja ngomongnya.
Gak usah disebutin.
Kata Moms kalau lagi Lebaran.
Gak ada orang-orangnya, sepi bingit.

Tut.
Ramenya itu nanti mendekati Lebaran.
Istri istri pada pulang semua dari luar negeri.
Ini puasa juga baru berapa hari.
Kamu mah udah mau rame-rame aja.
Ini.
Tut puasa.
Alhamdulillah puasa. Kamu?
Kamu tahu nggak?
Kamu tuh dicariin sama semua suami-suami satu Ciraos.
Kamu tuh kalau kerja jangan gerabak gerubuk, cu.
Harus tahu mana yang prioritas, mana yang bukan.
Mana yang lebih penting, mana yang enggak.
Coba sekarang Cece tanya.
Ke dokter Clara apa ke suami-suami coba?

Cucu yang salah.
Harusnya cucu teh ngasih taunya ke suami-suaminya dulu.

Itu.
Sekarang pokoknya kamu ambil berkasnya.
Terus kamu bagiin ke setiap suami-suami yang ada.
Jangan sampai mereka jadi pada khawatir.
Ya. Sekarang, Ce.
Ya iya sekarang.
Ya udah cucu berangkat ya.
Nah, daripada kamu.
Mama mau beresin belakang.
Kedatangan saya kemari.
Yusuf Maulana udah jadi.
Oh, udah jadi.
Cepet juga ya, Kang.
Ini teh resmi.
Apa teh lagi keluar? Salam atuh.
Iya, Kang, nanti disalamin.
Akang teh buru-buru.
Nggak perlu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nuhun ya, Kang.
KTP-nya Kang Cu udah jadi.
Mak seneng sekali dengernya, Min.
Cuy, sekarang teh.
Harganya pada mahal semuanya.
Seharusnya teh nyetok.
Kalau nanti mah udah deket Lebaran.
Harganya teh pada mahal semua.
Kalau nyetok simpennya di mana atuh cuy?
Beli kulkas, Kang.
Kan Ceu Ngkom teh pengennya beli.
Kulkas 2 minggu sebelum Lebaran.
Biar semua orang tahu.
Kalau Lebaran kita teh beli kulkas.
Cuy boleh ambil handphone gak sama Akang?
Handphonenya teh jangan yang mahal-mahal.
Yang murah aja, bayarnya nyicil.
Tiap bulan sama Akang.
Bukannya ngurangin masalah.
Malah nambah masalah.
Ya emangnya nyicil teh.
Oh.
pada ngapain sih
Sih.
Ini lagi anak perempuan satu jam segini.
Ih, si Bibi mah.
Ica baru bangun udah ngomel.
Aja. Kamu jam.

Kamu gak lihat semua orang udah mulai kerja dari tadi?
Tuh kan, bangun salah.
Kamu juga salah.
Itu kamu bantuin.
nanti yang kesana disipiring dulu
Nanti udah sana cuci piring dulu.
Heran anak perempuan satu.
males nyata ampun
males nyata ampun
Oding.
Bapak-bapak lebih suka memilih.
Beli lauk mateng daripada masak.
Saya juga, Viv.
Sekarang rambut panjang lagi musim.
Ke batas desa.
Katanya teh di sana lagi rame.
Wah, saya dengar memang.
Banyak orang berkumpul.
Kita bagi hasil ya, Mang.
Ya sabar atuh, Mang.
Saya kan harus masak dulu.
Nanti jam 3 jemput ya, Mang.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu.
Coyo teh sekarang jadi pelit.
Kang Asep, masa bukan takjil kemarin?
Kolaknya cuma sedikit.
Bukannya alhamdulillah, Dung.
Dibikinin takjil kamu teh.
Ntar mah kita tidak boleh telat.
Cek Ngkom ini yang masak.
Juara kolaknya teh.
Sudah ah, jangan ngomongin kolak terus.
Motornya taruh di atas meja.
Ini motor saya, Bu Dokter.
Saya kan cuma pengen pinjem doang.
Kan Pak Tatang itu baik.
Motornya selalu dipinjemin sama orang lain.
Tapi jangan lama-lama ya, Bu Dokter.
Pak Tatang dipinjam sama Bu Dokter.